Dunia maya dihebohkan dengan beredarnya video asusila yang pelakunya diduga pelajar SMA di Karawang, Jawa Barat.
Video berdurasi 1 menit 25 detik dan 2 menit 31 detik itu kini telah beredar luas di masyarakat melalui aplikasi percakapan.
Dalam dua video yang berdurasi 1 menit 25 detik dan 2 menit 31 detik ini terlihat dua anak muda yang tengah melakukan hubungan layaknya suami istri.
Beredar kabar adegan tak pantas tersebut memang sengaja dibuat oleh dua pelaku.
Diduga satu di antara pelaku merupakan salah satu siswi di Sekolah Menengah Atas Negeri di Karawang, Jawa Barat.
Pelaku disebut-sebut pernah berpartisipasi dalam ajang pemilihan Mojang Jajaka Karawang.
Pihak sekolah pun tidak membantah bahwa pelaku dalam adegan video mesum itu merupakan siswi di sekolahnya.
Namun pihak sekolah belum bisa memberikan komentar terkait beredarnya video asusila tersebut.
Akan tetapi pihak sekolah sendiri sudah sepakat.
Dengan keluarga pelaku untuk memberhentikannya dari sekolah.
Sementara itu, Kapolres Karawang AKBP Slamet Waloya masih melakukan pemeriksaan terkait beredarnya video mesum itu.
Dan saat ini kita sedang mengumpulkan bahan-bahan keterangan, baik terkait dengan pelaku yang melakukan pembuatan tersebut.
Ataupun pihak-pihak lain yang menyebarkannya.
Terdapat cukup alat bukti, ya maka kita akan proses sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Hingga kini belum diketahui siapa yang menyebarkan video tak senonoh ini serta motif penyebarannya.
Dian Firmansyah, Karawang.